Bagi sebagian orang, dehidrasi merupakan tantangan terbesar saat berpuasa.
Karena saat puasa tubuh tak mendapatkan asupan cairan kurang lebih selama 13 jam.
Hal ini tentu bisa menimbulkan dehidrasi atau kekurangan cairan tubuh.
Kalau puasa itu saya sih biasa aja karena saya biasa sholat puasa Senin Kemis ya.
Ya palingnya malam itu kita minum vitamin, minum jeruk, vitamin gitu aja.
Saya minum buah, makan buah aja terutama.
Kalau untuk makan buah sayuran gitu.
Sebelum sahur itu minum teh, teh hangat, nah terus minum air putih juga.
Aku sih kalau untuk masalah dehidrasi ya, aku lebih mengarah ketika sahur itu.
Mengurangi namanya makan gorengan, mie, atau hal semacam itulah.
Karena ketika kita makan mie atau goreng seperti itu, ketika ada siang harinya itu terasa sekali.
Untuk kita rasa haus, dehidrasi itu pasti terasa.
Lalu bagaimana tips mencegah dehidrasi saat berpuasa?
Menurut ahli gizi Dr. Rita Ramayulis menyebut,
Salah satunya adalah mencukupi kebutuhan cairan di dalam tubuh.
Dengan mengonsumsi setidaknya 2,1 liter air yang bisa dilakukan pada waktu berbuka.
Sebelum tidur dan makan sahur.
Selain mencukupi kebutuhan air dalam tubuh.
Anda juga dianjurkan untuk mengonsumsi buah-buahan yang mengandung banyak air.
Seperti melon, semangka, atau apel.
Serta mengonsumsi olahan sayur seperti sup.
Konsumsi cairan itu adalah sebesar 1 cc per kilokalori yang kita makan.
Jadi rata-rata kebutuhan kita adalah 2.100 kilokalori.
Jadi sebaiknya kita mengkonsumsi cairan juga setara dengan itu.

Atau lebih kurang 2 liter.
Pemenuhan 2,15
Ini kita penuhi.
Dengan konsumsi air putih.
Itu bisa dikonsumsi ketika makan.
ketika makan malam
Kemudian.
Kemudian mengkonsumsi dari buah-buahan yang mengandung air banyak, itu bisa kita konsumsi ketika berbuka, ketika makan malam, dan kemudian ketika sahur. Kemudian mengkonsumsi
Itu bisa dikonsumsi menjelang tidur dan menjelang imsak.
Dan kemudian mengolah sayur yang berkuah banyak pada makanan utama.
Selain itu ada beberapa makanan atau minuman yang tak dianjurkan.
Untuk dikonsumsi pada waktu makan sahur agar tidak terjadi dehidrasi.
Misalnya minuman yang mengandung kafein seperti kopi dan teh.
Kemudian makanan yang mengandung teobromin seperti coklat.
Dan makanan yang mengandung banyak garam atau MSG.
Nah, yang terakhir, pastikan Anda untuk mendapatkan tidur yang cukup selama 7 hingga 8 jam.
Untuk mencegah dehidrasi.
Adi Dwinanda, Kuncoro, Jakarta.